Nah, selanjutnya dari kuliner kampung halaman Kota Palembang nih.
Ada kue 8 jam menambah kekayaan hasanah dari kuliner Nusantara. Ya.
Kue khas Palembang ini memiliki cita rasa yang manis dengan tekstur yang lembut.
Tapi sayangnya kue ini jarang dijumpai di hari biasa dan hanya ada pada perayaan hari besar istimewa seperti saat hari raya.
Kota Palembang tak hanya memiliki kuliner khas pempeknya saja, namun ada kuliner yang wajib Anda coba.
Dulunya, kue ini hanya dinikmati oleh kelompok bangsawan, namun kini masyarakat bisa ikut menikmatinya.
Namun kue ini tidak setiap hari tersedia karena butuh kesabaran dalam pembuatannya.
Proses pembuatan kue ini sendiri memakan waktu selama lebih dari
8 jam. Namanya 8 jam karena memang proses memasaknya.
proses memasaknya selama delapan jam
Kebayang lemas dari subuh sampai maghrib.
Cara memasaknya dikukus, itu dikukus selama 8 jam.
Dan memang kita diwajibkan untuk ekstra sabar.
Cukup gampang di pasaran kita menemukan bahan-bahan untuk 8 jam.
Penikmat kue 8 jam terkadang sengaja mencari pembuat kue terbaik yang ada di Palembang.
Selain memesan untuk bulan Ramadan, mereka juga memesan untuk Hari Raya Idul Fitri.
Agar bisa dinikmati saat berkumpul bersama.
Kalau enak sih kalau baru 8 jam itu.
Teksturnya tuh lembut.
Terus kuenya juga manis pas di mulut tuh.
Terus tidak nyangkut kalau di gitu.
Kalau buat momen pas nyicipin ini.
Ya, di bulan pas Idul Fitri.
Karena kebersamaan dalam nyicipi kue ini lebih enak.
Tapi di hari
Ya, sama keluarga ya.
Ini sementara be untuk. Kue.
Jam tak ubahnya seperti bolu lain.
Yang mempunyai tekstur lembut dan bercita rasa manis.
Proses pembuatan yang memakan waktu lebih dari 8 jam inilah yang menjadi keunikan dari kue ini.
Jangan lupa sempatkan untuk membeli kue 8 jam.
Kue ini jarang dijumpai di hari biasa.
Dan hanya ada pada perayaan hari besar istimewa.
Seperti pada saat hari raya.
Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.